Penggunaan telepon atau perangkat mobile di dalam penerbangan kini masih menjadi perdebatan.
Namun di masa depan bukan tidak mungkin bahwa penumpang pesawat bisa bebas berkomunikasi dengan kerabat di daratan selama masa penerbangan.
Simak ulasan Samuel Burke berikut ini.
Telepon genggam di masyarakat, layanan panggilan video mulai kembali bergejolak.
Apalagi kini, masyarakat tak hanya bisa melakukan panggilan video melalui jaringan telekomunikasi sebuah provider.
Namun juga memanfaatkan infrastruktur internet.
Memasuki awal tahun 2000, video call semakin digunakan dalam gaya berkomunikasi.
Seiring dengan maraknya aplikasi pesan instan berbasis internet yang memiliki fitur panggilan video.
Istilah video call bahkan kini perlahan mulai bergeser menjadi video chat.
Yang terakhir, teknologi video call juga menjadi pemicu lahirnya aplikasi video streaming.
Yang kini banyak digandrungi di seluruh dunia.